Jadi kesimpulannya adalah.
Untuk ketemu dengan anak Anda.
Seperti yang tadi saya jelaskan. Ya.
Berarti anak yang bernama Rena itu.
Adalah anak kandung Anda.
Yang diangkat oleh Bapak Aldebaran dan juga istrinya.
Benar atau enggaknya.
Saya juga masih belum tahu, Pak.
Saya akan cari tahu semuanya.
Ini saya barusan dapat petunjuk soal penculik Andin, Pak.
Untuk papa dan mama tetap hati-hati.
Meskipun Ricky ada di penjara.
Nggak bisa tenang-tenang ya, Pak ya.
saya berangkat dulu pak
Semoga Mbak Andin segera ditemukan dengan selamat.
Ren, ini saya sedang menuju.
Ada informasi dari Mirna.
Ini sekarang saya sedang sama Mirna juga.
kamu bisa mencari saya
Kamu menuju ke sana ya.
Kita ketemu di sana.
Tolong share alamatnya ke Randy ya.
Jadi tadi pas.
Pak Bos teleponan sama Pak Randy.
Saya langsung share alamatnya ke Pak Randy.
Persis kayak Riza.
Ini kenapa kayak semua orang tahu ya?
Tapi gue nya aja yang masih ngumpet.
Ah, udah deh.
Gak usah dibahas-bahas lagi deh Pak Riza, Pak.
Saya berharap sekali biar dari informasi kamu ini.
Bisa dapet titik terang tentang keberadaannya Andin.
Mudah-mudahan ya, Pak.
Infoin ke teman teman saya.
Kok buat disebarin lagi.
Terima kasih karena udah peduli sama Andin ya.
Saya udah anggap kayak keluarga sendiri gitu loh, Pak.
Jadi saya juga nggak mau Andin kenapa-napa.
Saya khawatir kalau dia kenapa-napa.
Rasanya tuh saya pengen jadi garda terdepan gitu buat ngelindungin dia.
Meskipun saya masih belum ingat semuanya, Mir.
Tapi saya percaya kamu adalah bagian dari keluarga ini.
Nanti di depan itu kita belok terus lurus.
Sampai ketemu lampu merah ya, Pak.
Kayaknya nggak terlalu jauh deh.
Buat mastiin kalau dia baik baik aja.
Kamu lagi di mana?
Ini saya udah di kantor, Pak.
Kamu udah masuk kerja aja, Vel?
Belum fit dan belum siap untuk kerja.
Gak apa-apa, kamu istirahat aja dulu di rumah.
Insya Allah aman.
Saya juga udah ngerasa jauh lebih baik.
Oh, ya syukurlah bagus kalau gitu.
Tapi beneran ya, kamu gak maksain diri kan?
Iya Pak, makasih ya buat perhatiannya.
Tapi ini kan Pak Al sama Pak Randy pasti lagi sibuk banget melakukan pencarian terhadap Bu Andin.
Jadi ya sebaiknya biar saya aja yang standby.
Supaya kantor juga tetap kondusif dan aman kan?
kamu emang selalu bisa diandalkan
Andalkan.
Tolong kamu jangan bilang ke siapa siapa ya.
Supaya ini nggak jadi konsumsi publik.
Iya, baik, Pak.
Makasih, Vel. Yaudah, saya tutup ya.
Mau pergi ke kantor?
Kamu next time kalau misalnya lagi teleponan sama Felis.
Mau ngomong private gak usah sungkan kali ini dari aku.
Lagi pula sekarang rasanya udah jelas ya.
Maksudnya apa ya, Bella?
Udah, biar bareng saya aja.
Gak perlu di.
Gak apa-apa kalau kamu terus nyakitin aku kok.
Bella kenapa ya?
Apa dia yang ngerasa gak nyaman ketika saya teleponan sama Felis?
Ngomongin soal kerjaan doang. Rasanya emang udah gak
Perlu lagi diminta penjelasan dari kamu. Karena sikap kamu udah nunjukin.
Bisa nerima aku. Come on, Bella. Jangan bikin malu diri kamu sendiri.
Kamu bisa lebih kuat.
Kamu kuat, Bel.
Kalau sikap Adi sudah jelas seperti ini, Bel.
Seharusnya kamu udah gak perlu ngejar-ngejar dia lagi.
Karena cara untuk membalas orang yang menyakiti kita adalah dengan menunjukkan kalau kita itu bisa tetap berdiri dan melangkah ke depan.
Pak, ini teman saya. Jadi saya dapat info dari teman saya.
Ini dia juga dulu yang nemuin Rena waktu pas hilang, Pak.
Dia juga baik.
Terima kasih banyak bantuannya kemarin. Iya, Pak. Sama-sama.
Ini bener studio tatonya kan?
Bener banget. Ini emang studio tatonya.
Dan ciri khas studio tato ini rantai dan bintang.
Dan ada kodenya.
Iya, Pak. Gambarnya sama rantai bintang, tapi dikasih kode.
Jadi begini, dulu studio tato ini sangat tenar sekali.
Makanya dia patenkan gambarnya seperti itu dan ada kodenya khusus.
Oh, kalau gitu lu tetap jaga-jaga di sini ya, biar gue ngobrol sama orang tato artisnya di dalam.
Pak Bos, kita dalam.
Nanti diperjelas ya.
Udah beberapa hari ini Mbak Sienna belum ada.
Kabar, ditelepon juga nggak bisa, jadi kalut saya.
Bilang kalau Mbak Sienna tuh belum pulang. Soalnya kalau dibiarin aja takut ada apa-apa.
Kok saya nggak boleh telepon sih? Ini kakaknya Mbak Shena loh, Mbak.
Aduh, Mbak, saya kan udah bilang sama kamu.
Ya. Tolong jangan kabarin apa pun dulu ke kakaknya Sienna.
Kalau Sienna itu belum pulang dan gak ada kabarnya.
Kenapa masih ditelepon juga sih?
Saya belum ngomong apa-apa sih, Mbak. Baru halo aja.
Ya, ya oke. Tapi saya minta tolong banget ya, tolong jangan ditelepon dulu kakaknya Sienna ya.
Emang kenapa sih, Mbak? Kok saya nggak boleh telepon kakaknya Mbak Sienna?
Kan sebagai kakaknya Mbak Sienna, beliau juga harus tahu, Mbak.
Kalau Mbak Sienna tuh belum.
Pulang, gak bisa ditelepon, gak ada kabar pula, Mbak.
Dan saya sekarang lagi berusaha mati-matian untuk cari keberadaannya Sienna sekarang.
Nah, sebagai sahabatnya aja, Mbak Elsa bingung.
Apalagi saya, Mbak, yang setiap hari bareng-bareng sama Mbak Sienna.
Gini loh Mbak, Sienna itu kan minta saya untuk ikut ke acara keluarga saya di villa.
Dan saya sekarang lagi galau banget.
Gak tahu ada di mana itu Sienna.
Dan kalau sampai kakaknya Sienna tahu, pasti ujung-ujungnya saya yang disalahin.
Tuh kan, Mbak Elsa juga galau, sama saya juga, Mbak.
Apalagi sebelum Mbak Sienna berangkat, Mbak Sienna sempat uring-uringan.
Masa iya sih Mbak Sienna lagi ada masalah sampai pergi nggak pamit, Mbak?
Nah, itu juga saya juga lagi cari masalahnya kenapa.
Masih inget kan?
Waktu itu kaca rumah ini ada yang dilempar batu sama orang.
Iya, Mbak. Apa Mbak Sienna punya musuh ya?
Musuhnya itu yang kemarin lempar batu di rumah ini.
Ya saya sih masih nggak tahu ya.
Cuma memang beberapa kali saya ngeliat Sienna itu berantem sama Nino.
Nino yang pernah nganterin Mbak Sienna ke rumah ini, Mbak?
Ya, itu mantan suami saya.
Tapi saya juga nggak tahu ada hubungan apa sebenarnya mereka berdua.
Makanya sekarang saya lagi mau coba tanyain ke mantan suami saya.
Sebenarnya mereka itu berantem karena apa?
Sampai hari keberapa gini Sienna belum jelas.
Kalau nantinya Mbak ini telepon kakaknya Sienna, pasti Mbak ini bisa cerita soal Nino yang gue bilang beberapa kali berantem sama Sienna.
Kalau sampai Sienna kenapa-napa.
Kalau sampai kakak Sienna tahu lo sama Sienna pernah berantem.
Dan setelah itu Sienna menghilang tiba-tiba, nggak jelas ke mana perginya.
Jadi gue aman deh.
Karena Nino yang harus bertanggung jawab atas hilangnya Sienna.
Pokoknya jangan sampai gue dicurigai.
Karena pas di gudang, Sienna sama Nino beneran sempat ribut juga kan?
Kok kayak lagi banyak pikiran gitu?
Kamu gak bikin sarapan?
Saya nggak buat sarapan, Mbak.
Kalau sekedar air minum, ada, Mbak.
Saya mau berangkat ke kantor lagi, harus sarapan.
Kenapa, Mbak?
Kalau bikin kopi aja bisa kan?
Bisa, Mbak. Sebentar ya, Mbak, saya buatin dulu kopinya.
Dapat surat panggilan itu artinya memang aku harus memenuhi kewajiban aku.
No, aku juga gak seneng tau mengandung bayi ini.
Ya, gini ya, paling enggak, kamu kan laki-laki, akuin kek.
Terus habis itu bantuin aku beresin kalau enggak.
Kalau gitu aku balikin lagi. Selama 9 bulan aku temenin kamu, aku beresin semuanya.
Begitu bayi ini lahir, kita tes DNA, bukan anak aku.
Terus 9 waktu aku, 9 bulan itu aku ngapain?
Sekali-sekali kamu belajar tanggung jawab dong, Sienna.
Entah dengan siapa kamu lakuin itu semua.
Tapi paling tidak, kalau kamu udah ngelakuin satu dosa,
Jangan dibarengin dengan dosa yang lainnya.
Anak ini juga butuh hidup kok.
Ya, aku harus nyampein pernyataan yang.
Ya walaupun aku akan jelasin semuanya.
Tapi yang ganggu pikiran aku Elsa.
Waktu aku berantem dengan Sienna.
Misi, Bang. Oh. Bang, misi. Saya ingat saya nggak ada janji untuk Ratu hari ini. Oh, bukan.
Saya Mirna, ini Pak Aldebaran dan juga ini Pak Randy.
Mau menanyakan sesuatu, Bang, sama Abang.
Kamu kira-kira masih ada data orang-orang yang pernah buat tato di sini?
Terutama yang pernah buat tato.
Nggak tahu, Mas. Tato ini bukan dibuat di sini, Mas.
Malah yakin kalau Mas dan Mbak ini semua salah.
Ya udah, kalau nggak mau nato di sini, silakan keluar, Mas.
Istri saya sekarang lagi diculik.
Orang yang menculik istri saya.
Di pergelangan tangannya ada gambar tato bintang.
Yang saya mendapat informasi kalau tatonya dibuat di sini.
Kalau bisa kita kerjasama.
Mas, kalau gua nggak tahu, berarti gua memang nggak tahu, Mas.
Ini saya tanyanya masih baik-baik.
Gak usah nutup nutupin.
Gak usah berkelit.
Karena kalau sampai.
Saya nggak akan tinggal diam.
Sebaiknya Anda mengaku saja.
Kalau Anda yang membuat saudari Sienna terbakar di gudang villa itu.
Bukan saya pelakunya.
Anda tahu kan?
Anda yang membuat Sienna hamil?
Bukan saya juga pelakunya.
Kalaupun Anda pelakunya,
Anda pasti tidak akan mengakui.
Karena Anda akan lari dari tanggung jawab.
Tapi memang bukan saya pelakunya.
Karena Anda tetap mengelak atas perbuatan Anda.
Padahal di sini sudah terbukti Anda yang bersalah.
Maka Anda untuk sementara akan ditahan di sini.
Bawa bapak ini ke sel.
Gak bisa dong, Pak.
Bawa dia, Pak.
Ini atas dasar apa sih, Pak?
Kalau ditahan ada dua barang bukti.
Barang buktinya aja nggak ada.
Ngerti hukum gak sih?
Penghuni.
berarti hukum gak sih
Udah.
Polisi.
Enak nih bang, buat dijadiin samsak.
Kamu gak salah, Nino.
Ngapain harus takut?
Yang penting penuhin panggilan pihak kepolisian.
Menjelaskan keadaan dan situasi saat itu dengan sebenar benarnya.
Semoga polisi juga bisa teryakinkan dengan pernyataan ini.
Tapi kenapa kepala aku diganggu terus sama Elsa ya?
Elsa ngasih pernyataan yang justru bikin.
Malah makin memberatkan aku.
Aduh, ya Allah.
Mas jangan berani bikin onar di sini, Mas.
Masnya jangan nyolot, Mas. Ini studio gua, Mas.
Gue pasti tahu siapa customer gue.
Kalau gue bilang nggak tahu, ya nggak tahu.
Siapa yang buat owner sih?
Saya tanya baik-baik loh.
Kenapa pakai emosi jawabnya?
Orang yang pernah Mas buatkan tato bintang di pergelangan tangannya.
Mas, sekali lagi.
Kalau gua nggak tahu, berarti gua memang nggak tahu, Mas.
Seperti ini saya semakin yakin.
Kalau Anda ingin membuat tato itu ya. Dan harusnya Anda tahu.
Yang sudah Anda tato. Mas, ini studio tato.
Di sini. Silahkan pergi, Mas. Saya ada urusan lain.
Loh, Mbak, Mas, mau ikut gua masuk ke dalam toilet?
Bagaimana gue sekarang?
Mana mungkin gue bakal ngasih tahu mereka kalau gue tahu pemilik tato-tato itu.
Yang ada gue sekeluarga bakal dihabisi sama kelompok itu.
Gak ada pilihan lain.
Gue harus lewat ventilasi ini untuk keluar.
Kalau tahu kayak gini, gua tutup dari tadi studionya.
Napas lega gue sekarang.
Anda nggak mungkin kabur begini kalau nggak nyembunyiin sesuatu.
Kesabaran saya sudah habis ya.
Dari tadi saya tanya baik-baik, Anda menghindar.
Dan malah kabur kayak begini.
Ini mengenai istri saya tanya jujur sama Anda.
Saya pamit ke belakang dulu ya, Mbak.
Awas lo keluarga Alfahri.
Gue akan pastikan.
Gue akan menghancurkan kalian.
Ini semua gara-gara kalian.
Apaan sih Ricky?
Ngapain coba dia sampai ngancem-ngancem di depan orang begitu?
Apa gue balik ke rumah mama papa aja kali ya?
Kalau gue di sini kan gue sendiri.
Aduh, kantor nelpon lagi.
Ini pasti karena gue telat nih.
Ada apa ya?
Selamat siang, Bu Elsa.
Hari ini masuk ke kantor atau tidak.
Karena saya mendapat laporan dari rekan Ibu Elsa.
Kalau Ibu Elsa belum ada di kantor sampai sekarang.
Saya masuk kok.
Baiklah, saya tunggu kehadirannya di kantor ya.
Ini terpaksa sih gue harus berangkat ke kantor.
Karena sebentar lagi tanggal gajian gue dan.
Gue butuh uang itu untuk survive.
Mbak ada payung nggak?
Bentar, Bah, saya ambilkan dulu.
Tapi kan di luar gak hujan, Mbak.
Yaudah, saya siap-siap ke kantor dulu ya.
Kita berpencar ya.
Kita minta semua arah aja, Pak.
Biar kebagian itu.
Udah kamu ke sana.
Aduh, dia ngapain ke sini?
Dia mau ngapain ya?
Gawat ini. Please jangan ke sini, jangan ke sini, jangan ke sini.
Ya Pak, cepet jalan Pak.

Ini kayak lepas dari kandang harimau jatuh ke kandang buaya.
Sama-sama terancam diri gue.
Saya datang sini karena ada panggilan buat jadi saksi.
Saksi apa ya?
Kebakaran di Villa Laros.
Ini surat panggilannya.
Boleh saya cek?
Betul, Aldino Prasetya.
Ya, kebetulan saya Bagas.
Saya yang mengurus kasus di Villa Laros.
Ah, Pak Erik.
Erik, perkenalkan.
Ya.
Ya, dia saksi yang waktu itu saya butuhkan.
Silakan masuk ikut saya.
Anda tenang aja.
Saya harap dengan Anda tenang dan santai, Anda bisa kooperatif.
Dan memberikan semua informasi yang saya butuhkan.
Ya semoga bisa deh.
Bisa sebutkan nama Anda?
Alamat tempat tinggal?
Satu pertanyaan pertama untuk Anda.
Kebakaran villa itu.
Karena saya mau ketemu dengan anak kandung saya.
Kenapa nama belakangnya ada Alvari?
Sedangkan nama Anda tidak ada Alvari.
Ini akan menjadi.
Hal yang panjang dan juga berat buat aku jelasin.

Tapi.
Dia diadopsi sama keluarga Alfahri.
Kabar.
Aku

Ugh!

dia juga diadopsi sama keluarga alfahri
pokoknya biar raha jadi someone's death in her life
Istri saya. Satu per

Saya pasti akan temukan kamu.
Sekarang jawab jujur.
Siapa yang menculik istri saya?
Gue gak tahu, Mas.
Gue gak tahu.
Gue gak tahu.
Siapa geng yang menculik istri saya?
Dan geng yang punya tato bintang berantai.
Yang ada kodenya.
Karena kamu yang mentato.
Tentang orang bertato bintang berantai itu, Mas.
Karena aku takut keluarga jadi ancaman, Mas.
Jadi tolong beritahukan informasi.
Orang yang punya tato bintang itu dan geng-gengnya.
Gue gak bisa kasih tahu, Mas.
Gue takut keluarga gue kenapa-napa.
Saya akan pastikan keluarga Anda aman.
Kalau abang kagak cerita.
Justru keluarganya bakal terancam.
Kalau abang cerita.
Tinggal cerita doang ribet amat sih.
Pak Al nggak pernah ingkar janji.
Anda dan keluarga Anda.
Dalam kondisi aman.
Tapi gue takut, Mas.
Kalau saya udah janji.
Saya pasti akan tepati.
Sama seperti kamu.
Saya pun juga punya keluarga.
yang harus saya lindungi dari orang orang jahat
oke makasih pak al
Saya butuh bantuan.
Saya pasti akan lindungi keluarga kamu.
Saya akan selamatkan keluarga kamu.
Tapi kamu bantu saya.
Jangan kelamaan takutnya, Bang.
Ini istri bos saya tuh lagi terancam.
Cerita udah buru.
Anda dan keluarga Anda ke tempat aman.
Tapi gue takut.
Istri saya ini juga dalam bahaya.
Perlu berapa kali saya bilang.
Saya akan jaga keluarga Anda.
Keluarga kamu selamat.
Kamu bisa berikan informasi.
Saya bisa dengan cepat.
Menyelamatkan istri saya.
Ada satu orang namanya Joni.
Dia selalu bawa anggotanya ke sini buat gue tato.
Dan lain dari itu.

dan lain dari itu
gue gak tau
Kontaknya tau? Enggak.
Joni sering datang ke sini.
Dan gue nggak tahu.
Jadi kesimpulannya adalah.
Anda datang ke Villa Rosa itu.
Untuk ketemu dengan anak Anda.
Seperti yang tadi saya jelaskan. Ya.
Berarti anak yang bernama Rena itu.
Adalah anak kandung Anda.
Yang diangkat oleh
Bapak Aldebaran dan juga istrinya.
Istrinya Bapak Aldebaran.
Adalah mantan istri Anda.
Berarti Anda pribadi sebenarnya nggak diundang dong?
Apa Anda memaksa untuk Anda datang?
Mungkin bahasanya bukan memaksa.
Undangan memang ditujukan buat ibu saya.
Tapi di hari yang sama.
Mendapat kabar kalau ada teman yang meninggal di Bandung.
Jadi saya menggantikan beliau.
Atau memaksa menggantikan diri.
Mana yang benar?
Karena undangan ada.
Jadi maksudnya ya sekalian saya datang.
Untuk mengunjungi anak saya.
Bapak Nino, begini.
Anda tidak diundang.
Ibu Anda diundang.
Anda menggantikan ibu Anda.
Anda nggak diundang dong. Nah.
Kenapa Anda nggak diundang?
Apa hubungan Anda?
Nggak baik-baik aja.
Saya dengan keluarga Alfahri baik baik aja.
Kalau masalah anak.
Agak kesulitan untuk ketemu.
Kalau memang Anda baik-baik saja.
Dengan keluarga Alfari.
Kenapa Anda tidak diundang?
Seperti yang saya bilang.
Masalah psikologi anak.
anda tidak diundang
Anda kan tidak diundang di villa.
Iya kan, tidak diundang kan?
Terus ketika Anda masuk, Anda nggak ditahan?
Ditahan dong pasti.
Iya dong, nggak mungkin dong kalau nggak ditahan.
Kan nggak diundang.
Sebenarnya saya datang.
Saya pun diajak.
Untuk ngobrol di ruang tamu.
Hubungan dengan keluarga Alfari.
Saya kenal hampir.
Asisten rumah tangga.
Bahkan keluarga dari.
Saya kenal semuanya.
Bisa sebutkan siapa aja?
Selain keluarga Alfari yang Anda kenal?
Gak ada yang mau diceritain juga sih sebenarnya.
Karena kan emang belum berhasil, Ki.
Jadi yang di tempat tato itu.
Orangnya ditanya-tanya nih.
Dan ternyata dia tuh gak punya kontak.
Kelompok yang punya tato.
Terus habis itu?
Mas Al nanti nyarinya gimana dong?
Buat nyariin Mbak Andinnya.
Ya makanya sekarang.
Pak Bos sama Pak Randy itu masih terus nyelidikin.
Masih jalan di sekitar situ.
Pokoknya lah, masih nyari-nyari lah.
Gue disuruh balik duluan karena harus jagain.
Untungnya Rena lagi libur.
Kalau enggak mah penjagaan masih ketat ya kan.
Terus mau ke sekolah juga jadi ribet.
Kenapa lo ngeliatin gue kayak begitu?
Siapa yang mau?
Bercanda Mbak Mirna, orang Kiki gak pengen bercanda.
Ya udah, gue mau ganti baju dulu, bersih-bersih.
Orang nanya beneran.
Semua orang suka cuci muka.